Saya berada di salah satu rumah makan di Kota Denpasar.
Yang akan menyajikan makanan bagi anggota Polri.
Untuk pengamanan KTT G20.
Sebelum disajikan, masakan ini akan melalui proses.
Safety food atau pengecekan makanan.
Agar makanan ini siap disajikan dengan aman.
Seperti apa? Kita lihat.
Sedikitnya 500 kotak nasi disiapkan.
Usaha catering milik Leli Rahmawati.
Yang ada di kawasan Denpasar, Bali.
Ratusan kotak nasi ini siap dikirim.
Untuk aparat kepolisian yang bertugas menjaga keamanan.
kegiatan KTT G20 di Nusa Dua, Bali.
Lauk pauk yang disajikan berupa nasi,
Daging ikan, perkedel, sayur, telur,
Catering ini harus menyediakan sedikitnya.
1.000 kotak per hari selama KTT G20 berlangsung.
Meski tampak layak dikonsumsi,
Masih harus melewati proses pemeriksaan.
Oleh tim safety food dari personel.
Bidang kedokteran dan kesehatan.
Tim akan memastikan makanan terbebas.
Dari zat berbahaya seperti formalin.
Sianida, arsen, dan nitrit.
Pak, ini sekarang makanan-makanan yang sudah selesai. Ini ada ikan, kemudian nasi, telur juga ya Pak ya.
Dan juga ada buah-buahan penutupnya.

ada buah buahan ya
Proses safety foodnya seperti apa nih, Pak?
Kita pertama-tama ambil sampel dulu, Bu.
Kita taruh di blender.
Khusus untuk makanan dulu.
Kita bagi mungkin nanti buahnya belakangan.
Dus makanan dulu kita ambil sampel masing-masing.
Tiap sampel di makanan kita ambil.
Kayak ikan, nasinya, ada telur juga.
Pokoknya semua kita ambil untuk kita nanti jadikan satu dulu.
Pak, ini nanti prosesnya akan di seperti apa, Pak? Kemudian berapa lama bisa dapat hasilnya dan apa yang ditemukan?
kemudian berapa lama

Nanti setelah kita blender jadi halus
Nanti kita masing-masing tuangkan beberapa mili di gelas.
Ini, Bu.
Itu kita campur dengan bahan kimia.
Nanti kita tunggu, kalau arsen mungkin 20 menit.
Kita tunggu, kalau yang lainnya mungkin kita perlu waktu 5 menit.
10 menit. Total waktunya kurang
Kurang lebih ya nanti.
berarti makanan makanan ini yang memasaknya itu dari apa sih pak dari proses dia masaknya
Dari apa sih, Pak? Dari proses dia masaknya? Ya, masaknya. Atau pas dicuci kurang bersih, kadang-kadang kalau ada zat-zat berbahaya itu umumnya dari apa, Pak? Biasa.
Maksudnya ini kan kita mencari kandungan arsen, sianida, sama formalin dan nitritnya.
Mungkin kebersihan juga bisa nanti pengaruhnya.
Yaitu penyimpanan juga.

Juga nggak bagus untuk makanan. Bagaimana kalau makanan ini ditemukan yang positif, Pak, mengandung ada kandungan berbahaya, lalu gimana, Pak, makanan ini?
Kalau yang ada kandungan positif berbahaya, misalnya arsen atau sianida, otomatis makanan itu kita tarik.
Tidak layak disajikan.
Kita adakan penyegelan.
Kita beritahu nanti pihak cateringnya gitu, bahwa ini tidak layak disajikan, kita segel.
Pemeriksaan makanan pada kegiatan KTT G20 juga dilakukan terhadap seluruh hidangan.
Bagi para delegasi hingga tamu VVIP.
Metode yang dilakukan sama, namun dengan tim yang berbeda-beda.
Saya kira item yang disasar sama.
Tapi untuk delegasi, karena ada pembagian tugas yang melaksanakan adalah dari Badan Pengawasan Obat dan Makanan.
Jadi mereka yang bertanggung jawab terhadap delegasi, kami yang dari Kesehatan Polri lebih fokus menyasar makanan yang dikonsumsi oleh anggota kami, anggota PAM dari anggota kepolisian.
Tim Bidokes Polda Bali menggunakan alat deteksi cepat cemaran makanan siap saji dengan indikator warna mulai dari putih, kekuningan, hingga gelap.
Semakin gelap menunjukkan kandungan bahan-bahan yang berbahaya seperti formalin, sianida, arsen, dan nitrit.
Pemilik catering pun mengupayakan cara agar terhindar dari kontaminasi zat-zat berbahaya ini.
Kita langsung dari distributor.
Jadi langsung dari Bedugul.
Dari tempat-tempat petani itu langsung mereka distribusi ke sini.
Langsung kita olah sedemikian rupa biar segera kita distribusikan.
Jadi kita tidak ada stok.
Mbak bisa melihat sendiri kita tidak ada stok.
Apa yang dipesan ya itu yang kita belanjakan.
Seperti itu walaupun pagi, siang, dan sore.
Pemeriksaan makanan ini dilakukan setiap penyajian atau 3 kali sehari pada makanan yang telah matang atau siap saji.
Usai pemeriksaan dan dipastikan aman, makanan-makanan ini pun siap didistribusikan.
Tim Liputan CNN Denpasar, Bali.